Akibat lepas dari pengawasan orang tua, seorang balita di Kabupaten Blitar ditemukan tewas di dasar sumur Rabu siang.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis karena kondisi sumur yang sempit.
Sementara itu di Jember, seorang pria juga ditemukan tewas di dalam sumur akibat dinding sumur yang tiba-tiba ambruk.
Tangis histeris pecah saat Sahir, warga desa Pringgoworawan, Sumber Baru, Jember berada di rumah duka.
Anak korban tidak kuasa menahan sedih melihat ayahnya sudah tewas saat hendak menguras sumur sedalam 9 meter.
Proses pengangkatan jenazah Sahir berlangsung lama lantaran warga hanya menggunakan peralatan seadanya dengan menggali sumur yang ambruk serta menguras air yang sudah bercampur dengan lumpur.
Setelah 1 jam, korban bisa diangkat dengan menggunakan seutas tali.
Sumur. Berapa orang, Pak? Satu orang. Dua orang tapi yang jaga mesin di atas satu.
Terus tanahnya.
Ya, kurang lebih tadi dengan waktu 3 jam dengan berbagai upaya warga setempat sehingga korban bisa dievakuasi.
Dan sekarang korban sudah dibawa ke rumah duka untuk dimandiin dan disemayamkan.
Dari hasil olah tempat kejadian, polisi menyita sebuah mesin diesel yang digunakan oleh korban untuk menyedot air di dalam sumur sebelum masuk.
Sementara di Blitar diduga lepas dari pengawasan kedua orang tuanya.
Seorang balita di Kabupaten Blitar ditemukan tewas di dasar sumur sedalam 15 meter.
Seperti inilah kesedihan keluarga Agis, balita 4 tahun, warga desa Sidorejo, Kecamatan Ponggok, Blitar.
Setelah mengetahui Agis meninggal dunia dengan tragis.
Bocah ini tewas setelah masuk ke dalam sebuah sumur sedalam 15 meter tidak jauh dari rumahnya.
Proses pengangkatan jenazah Agis berlangsung dramatis.
Tim Basarnas dengan peralatan lengkap.
Yang diterjunkan ke lokasi sempat tiga kali gagal.
Tim baru berhasil mengangkat jenazah dari dasar sumur 2 jam kemudian. 1, 2, 3 pelan. 1, 2, 3 pelan.
Menurut tim SAR, mereka terkendala diameter sumur yang sempit serta kedalaman sumur.
Harus turun menggunakan perlengkapan selam.
Jadi ada peralatan tambahan yang itu cukup membebani bagi penyelam kami.
Alhamdulillah semua kendala teratasi, korban akhirnya bisa terevakuasi.
Agis hilang sejak Selasa pagi saat kedua orang tuanya sibuk menata dagangan.
Polisi menduga korban jatuh saat memanjat bibir sumur.
Tinggi bibir sumur yang hanya 1 meter dinilai mudah dinaiki Agis yang bertubuh bongsor ini.
Kasus ini menjadi peringatan bagi para orang tua agar lebih waspada dalam mengawasi anak balitanya.
Saiful Kusmandani Jember, Yosibio Novianto Blitar.